Jurnalisme membuka cakrawala.
Memandang dunia berdasarkan fakta.
Tak takut dibungkam kekuasaan.
Demi menyajikan kebenaran.
Saya Alfian Raharjo untuk CNN Indonesia.